Sebanyak 125 pegawai Pengadilan Negeri kelas 1A Serang, Banten.
Menjalani swab test setelah dua pegawai dinyatakan positif COVID-19.
Beberapa waktu lalu.
Dua pegawai tersebut adalah panitera pengganti dan tenaga kerja honorer.
Pengadilan Negeri Kelas 1A Serang meniadakan aktivitas persidangan.
Selama satu minggu mendatang hingga hasil swab test keluar.
Meski aktivitas persidangan ditiadakan sementara,
Pengadilan Negeri kelas 1A Serang tetap membuka pelayanan terpadu satu pintu.
Masyarakat bisa menyerahkan berkas-berkas banding, gugatan, dan kasasi.
2 minggu yang lalu kita masih melakukan kegiatan di sini dengan sistem ganjil genap, jadi sebagian 50.
tapi ptsp tetap melakukan kegiatan untuk menerima berkas berkas
Swab ini kami menyatakan tidak ada kegiatan untuk hakim-hakim dan panitera pengganti. Tapi PTSP tetap melakukan kegiatan untuk penerimaan berkas-berkas seperti banding yang kasasi untuk menerima.
Sementara itu, ratusan guru di Kota Serang terkonfirmasi reaktif COVID-19.
Setelah pihak Dinas Kesehatan Kota melakukan rapid test.
Melalui tim gugus tugas percepatan dan pencegahan COVID-19.
Tes cepat dilakukan secara massal terhadap guru taman kanak-kanak.
PAUD, sekolah dasar.
Dan sekolah menengah pertama di beberapa kecamatan di Kota Serang.
Banten. Tes kepada guru ini dilakukan sebagai upaya pemerintah untuk mencegah terjadinya klaster.
Terbaru penyebaran COVID-19 di lingkungan sekolah dan di luar sekolah. Ini adalah bagaimana program dari
Pada Kota Serang ingin memutus mata rantai penularan COVID-19 di Kota Serang. Kalau kita sudah zonanya sudah berubah zona kuning, ya kita serahkan lagi kepada mungkin kepala dinas untuk berkoordinasi. Ini Pak Kadis akan koordinasi lagi dengan ketua gugus tugas dalam hal ini Wali Kota Serang. Tapi sampai saat ini kita terus berkoordinasi, Pak Kadis sudah berkoordinasi dengan Pak Wali Kota terkait perkembangan-perkembangan setiap harinya ya terkait COVID-19 ini. Ya kita akan serahkan lagi lah kepada.
Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kota Serang mengatakan.
Pihaknya tidak ingin gegabah untuk membuka sekolah secara tatap muka.
Mereka akan terus berkoordinasi oleh gugus tugas COVID-19 Kota Serang.
Adi Mazda, Serang, Banten.